Nah, kita mulai dari kasus hukum ya.
Lagi-lagi terjadi operasi tangkap tangan atau OTT KPK.
Tapi yang kali ini agak kisru, soalnya ada anggota TNI aktif yang terseret.
Dan menurut pihak TNI sesuai dengan aturan yang berlaku tapi ya ini.
Anggota TNI ini tidak bisa diproses hukum di luar peradilan militer.
Nah, gara-gara ini akhirnya KPK meminta maaf atas kesalahan prosedur tersebut.
Padahal kasus yang melibatkan anggota TNI bukan kali pertama terjadi ini.
Sebelumnya, kalau kita ingat ada kisruh kasus helikopter AW101.
Yang memang sih berujung SP3 di peradilan militer.
Kita lihat yuk pernyataan para pejabat dari instansi terkait.
Yang pada saat gelar perkara tersebut.
Akan diputuskan bahwa seluruhnya yang terkait pada saat OTT tersebut.
Akan ditetapkan sebagai tersangka.
Karena berdasarkan alat bukti yang sudah cukup.
Dari tim kami terus terang keberatan.
Kalau itu ditetapkan sebagai tersangka, khususnya untuk yang militer.
Karena kami punya ketentuan sendiri, punya aturan sendiri.
Keluar bahwa Letkol APC maupun Kabasarnas Mars JHA ditetapkan sebagai tersangka.
Tim penyelidik kami mungkin ada kehilafan.
Ada kelupaan bahwasanya manakala ada melibatkan TNI harus diserahkan kepada TNI.
Kita yang tangani, bukan KPK.
Memang sih sifat manusia itu kan penuh khilaf dan juga lupa.
Namun kan tadi udah disebut ya, udah ada gelar perkara, ramai-ramai pula.
Itu kan artinya udah ada struktur dan juga sistemnya.
Masa hilaf dan lupanya berjamaah sih?
Tapi ya udahlah, yang penting kan sudah ada yang mengakui kesalahannya.
Harus saling memaafkan toh.
Nah, kita berdoa nih ke depannya bersama.
Semoga proses hukumnya juga enggak kelupaan ya.
Nah, kita tinggalkanlah yang kisruh-kisruh.
Ini kita beralih ke yang romantis.
Walaupun bulan Februari masih lama, masih tahun depan.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto ini memberikan buket bunga kepada Ketua DPP PDIP Puan Maharani.
Nah, bunga ini diberikan saat Mbak Puan berkunjung ke rumah pribadinya Pak Airlangga pada Kamis sore yang kemarin.
Langsung aja kita simak kemesraan Banteng dan Beringin yuk.
Kali ini bunga spesial.
Dan ini bunga politik.
Semoga berlanjut sampai 14 Februari, hari Valentine, hari kasih sayang.
Kebersamaan antara Partai Golkar dan PDI Perjuangan itu insya Allah dimulai dari hari ini tuh sudah mulai terjalin.
Kebersamaan ditandai dengan bunga merah dan kuning tadi.
Artinya tanda bahwa kita merasa punya hati yang sama gitu ya, Mas Ketum.
Lucu banget gak tuh?
Ada yang ngiri, ada yang ngiri, siapa nih yang kalah romantis sama para politisi kita malam minggu loh ini loh.
Pada dapat bunga juga enggak?
Jangan sampai kalah ya sama Mbak Puan.
Karena emang memberikan bunga itu tanda cinta yang mendalam.
Walau nih pada kenyataannya nggak semua yang pas menyatakan perasaannya terus bawa bunga.
Ujungnya sama-sama kadang.
Kadang suka jalan masing-masing juga sih sebenarnya ya.
Kita lihat aja deh nanti.
Nah, yang terakhir ini salah satu wali kota populer di Indonesia yang anaknya presiden itu loh.
Tahu kan Mas Gibran Rakabuming Raka, Wali Kota Solo.
Nah, kata Mas Gibran, bapaknya Presiden Joko Widodo sebenarnya sudah memutuskan dukungannya akan berlabuh ke mana.
Nggak abu-abu yang kata orang-orang itu abu-abu.
Kira-kira Mas Gibran ngasih tahu nggak ya bocorannya ya?
Pak Jokowi itu belum firm ke satu capres gitu, Mas. Udah.

siapa itu mas
ya ntar aja ya
Sama arahannya Mas Gibran.
Saya nggak pernah memberikan arahan.
Ya.
Sama nggak Mas tokohnya, Mas?
Ya timnya kan memang belum terbentuk.
Siap kalau ditunjuk jadi jurkamnas.
Ya tergantung arahan.
Duh, duh.
Aduh, Mas Gibran.
Bocorannya nggak dikasih mana.
Wirid tenan nih bicarane.
Coba bayangin ya kalau Mas Gibran ini beneran nanti jadi juru kampanye.
Ya walaupun irit tapi memang efek dukungannya itu wakeh tenan.
Ibarat gula memang ini Mas Gibran.
Makanya dikerubungi banyak semut.
Sampai jumpa di pekan depan.